Siapa saja dia.
Ada dia punya anggota, bawa anggota sebanyak 2 orang.
Saya hanya ketemu Irfan yang mulia, saya tidak melihat Irfan bawa anggota yang mulia.
Ketemu Irfan saja. Siap. Itu.
Karena waktu itu yang salaman sama saya cuma Irfan.
Di bawah gapura itu yang mulia.
Di bawah gapura itu.
Tidak ada, yang mulia.
Itu dia ditunjuk-tunjuknya, saudara tunjuk itu.
Ite pe ada.
Di atas gapura.
Ke carport atau ke jalan rumahnya nomor 46.
Betul yang mulia.
Di pos satpam saudara lihat siapa? Kan dekat itu antara nomor 46.
Betul, Yang Mulia.
Di pos satpam saudara lihat siapa? Kan dekat itu antara gapura dan pos satpam itu.
Saya tidak pernah melihat pos satpam masuk ke situ, tidak pernah yang mulia.
Dari Gapura itu ke pos satpamnya berapa?
Jauh sih?
Memang kelihatan yang mulia, tapi saya tidak tahu kalau DVR nya di situ, itu pos satpam.
Saya tahunya itu pos satpam ya setelah peristiwa ini yang mulia.
Kalau keterangan dari terdakwa Irfan, ya, saudara ya menyebutkan supaya mengambil DVR itu.
Berarti DVR itu yang DVR yang berada di apa namanya di pos satpam itu.
Mohon izin yang mulia, saya sudah bantah ketika Pak Irfan jadi saksi kami kemarin yang mulia.
Bahwa saya tidak pernah memerintahkan mengganti DVR yang mulia.
Tidak ada perintah untuk mengganti DVR. Siap.
Saya hanya memerintahkan untuk cek dan amankan.
Cek dan amankan maksudnya untuk apa? Untuk diapakan dalam arti tanda kutip diamankan itu?
Diamankan dalam pemahaman kami yaitu tadi saya jelaskan yang mulia.
Diambil datanya, kemudian untuk kepentingan penyelidikan atau penyidikan yang mulia.
Untuk diambil datanya, maksudnya diapakan? Di copy.
Ya, di copy datanya diserahkan ke penyidik yang mulia. Penyidik. Ya.
Itu maksud saudara. Siap. Bukan untuk mengganti, mengambil DVR tersebut.
Bukan, Yang Mulia.
Dan menggantinya dengan yang baru.
Ya, bukan yang mulia. Bukan yang mulia.
Yang benar saja lah ini.
Karena pengalaman tugas kami seperti itu yang mulia.
Di Paminal selalu seperti itu yang mulia.
Keterangan Irfan ini untuk diganti yang baru.
Makanya kan Irfan kemudian memesan itu kepada Apung.
Saya tidak tahu kalau Irfan kemudian mengganti yang baru, yang mulia.
Saudara tidak tahu itu?
Kan kemudian kan dia ada melaporkan kepada saudara.
Irfan kemudian menelpon saudara ya, karena yang langsung memerintah dia.
Yang sesungguhnya adalah sebenarnya perintah itu ditujukan kepada atasannya yang bernama Ari Cahya Acai.
Ya, tapi karena Acai pada waktu itu ada di Bali.
HK pun juga sudah menghubungi langsung Acai, namun tidak terhubung.
Kemudian saudara diminta oleh HK untuk menghubungi.
Acai. Kan? Betul.
Perintahnya kan untuk mengamankan CCTV.
Nah, apakah kemudian setelah perintah tersebut dilaksanakan oleh Irfan,
Seperti apa laporan Irfan ya bahwa perintah tersebut telah dilaksanakan.
Yang mulia, tadi sudah saya sampaikan.
Ketika sore hari setelah Irfan melaksanakan perintah tersebut.
Izin Komandan, perintah sudah.
Tidak tanya lagi.
Perintah seperti apa yang telah dilaksanakan?
Saya tidak tanya lagi yang mulia.
Tidak tanya lagi.
Artinya sudah diamankan.
Dalam pemikiran saudara diamankan di kopi.
Betul, yang mulia.
Terus DVR-nya dibiarkan situ.
Betul yang mulia.
Jadi tidak mengganggu kalau memang itu fasilitas publik, tidak mengganggu kepada fasilitas publik. Betul.
betul yang mulia